Dedi Hakim Sugiharto tampak terharu usai jenazah sang istri akhirnya diurus petugas dan relawan PMI Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Sebab sebelumnya keberadaan jenazah sang istri yang disimpan di kosannya sempat menggemparkan warga Kelurahan Kranggan, Kecamatan Kranggan, Kota Mojokerto.
Usai dilaporkan ke Polsek Prajurit Kulon, petugas akhirnya memeriksa jenazah dan tak menemukan tanda-tanda kekerasan.
Setelah itu, petugas dan relawan PMI memakamkan jenazah istri Dedi di pemakaman Losari.
Dedi mengaku tak memiliki biaya untuk memakamkan istrinya yang meninggal dunia akibat sakit.
KTP miliknya bahkan harus ditahan pihak rumah sakit karena belum membayar biaya pengurusan jenazah sebesar Rp935.000.
Usai diantar ke kosannya, jenazah yang sudah terbungkus kain kafan ini dibiarkan Dedi selama semalam karena bingung tak memiliki uang untuk pemakaman.
Tak hanya itu, ia juga bingung karena berstatus sebagai pendatang di lingkungannya.
Beruntung, petugas relawan akhirnya membantu pemakaman dan pelunasan biaya rumah sakit. Tadi.

Telepon dari kemarin yang datang ke sini, anggota kelurahan itu.
Awalnya kami tahu dari media.
Terus kami mengambil tindakan menghubungi pihak rumah sakit.
Ternyata benar ada tunggakan sebesar 935.000.
Yang harus diselesaikan dalam isi perjanjian selama 7 hari masa kerja.
Kami turun di situ untuk membebaskan biaya yang bersangkutan.
Dengan pihak rumah sakit.
Dedi kini hanya bisa berucap terima kasih kepada para dermawan yang telah membantu pemakaman istrinya.
Dan melunasi biaya rumah sakit.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.